Iya, bener tuh. Maaf, Bu, maksudnya Bu Messi itu Bu Jenny dagangan satenya itu pakai pesugihan gitu.
Bu? Iya iyalah, maksudnya iya dong. Coba restoran mana yang baru dibuka, langsung meledak, melejit.
Laris, meledak, laris, pakai acara orang ngantri-ngantri sampai ke ujung sana. Mau ngapain coba kalau nggak?
Pakai penglaris ya kan? Betul betul betul banget tuh. Apalagi kalau nggak pakai penglaris, benar-benar.
Rafa ke mana sih, Li? Udah malam gini kok belum pulang-pulang, Mami tuh jadi khawatir.
Udah Mi, tenang, tenang. Pasti Rafa.
Nggak apa-apa kok. Iya, nggak apa-apa sih, nggak apa-apa, Li. Tapi ini kan udah malam.
Mana sih eta?
Malam-malam gini baru pulang.
Mami, aku ketemu hantu gurita.
Masa sih ada hantu gurita?
Iya, Mi, serem banget.
Rafa, kamu mah kebanyakan makan sate gurita.
Makanya kamu jadi pikirannya yang enggak-enggak.
Segala hantu gurita.
Gurita mah gak jadi hantu.
Jadi atraksi di sirkus.
Lebih enak jadi sate.
Udah, jangan mikirin hantu-hantu melulu.
Sendiri tuh serem banget.
Sekarang kan Rafa udah ada mami, udah ada Kali di sini.
Jadi gak ada apa-apa.
Mendingan sekarang Rafa istirahat ya.
Ditemenin sama Kali.
Tapi jangan lupa seka dulu.
Sok Ali temenin adiknya ya.
Masa sih ada hantu gurita, Adam?
Aduh, ampun deh.
Tuh, ada Bang Dak tuh.
Tolong dong dijagain kampung kita yang ketat keamanannya.
Katanya semalam itu ada hantu gurita yang gangguin anak-anak.
Gimana sih kerjaan kalian?
Aku juga baru dapat laporan dari Mochi.
Katanya seperti itu.
Iya, yang dibilang Mochi benar.
iya yang dibilang mochi beneran
iya yang dibilang mochi beneran

Jangan-jangan gara-gara kita makan sate gurita di tempatnya Bu Jenny.
Itu kan pakai gurita.
Jangan-jangan guritanya marah.
Bisa jadi mendekati.
Hei, yang jelas semuanya.
Gak usah pakai acara bingung.
Karena udah pasti kalau itu adalah ulahnya restoran Ibu Jenny.
Kebunnya ini Bu Jenny.
Pasti dia tuh.
Pasti dia itu pakai pesugihan.
Oh iya, bener tuh.
Maksudnya Bu Messi itu?
Dagangan satenya itu pakai pesugihan gitu, Bu?
Coba restoran mana yang baru dibuka langsung meledak, melejit.
Pakai acara orang ngantri-ngantri sampai ke ujung sana.
Mau ngapain coba kalau nggak pakai penglaris ya kan?
Betul, betul, betul banget tuh.
Apalagi kalau nggak pakai penglaris, bener-bener.
Tolong dengerin ya.
Ya, Bu Endang ya.
Dari kemarin, semalam itu Pak RT, Ibu Ranti dan juga Bang Dak.
Anak-anaknya pada ditakut-takutin sama apa?
Sama hantu manusia gurita.
Serem banget.
Berita ya?
Ih, aneh-aneh aja ya, Bu.
Biasanya kan hantu tuh hantu pocong, hantu si manis jembatan Ancol.
Lah ini kok hantu gurita?
Ih, gak percaya dibilangin.
Ini kan tergantung apanya, ya kan?
Masalahnya si Ibu Jenny ini yang punya restoran gurita.
Dia itu pasti pakai pesugihan.
Dan pesugihan itu tergantung apa yang dia sembah, ya kan?
Contohnya misalkan dia itunya babi ngepet, ya wujudnya babi.
Nah, ini kan karena dia nyembahnya gurita, ya pasti wujudnya gurita ngepet.
Hantu manusia gurita.
Nah, betul tuh.
Betul kan, ibu-ibu?
Nggak percaya, nggak percaya.
Bener itu kata Bu Messi.
Nih, sate andalannya Bu Jenny kan sate gurita.
Terus jualannya laris banget.
Kalau nggak pakai pesugihan apa namanya?
Nih, larisnya aja dari ujung sono sampai ujung sono.
Yang di sana.
Bisa jadi ya. Bu Jenny kan jarang ngumpul sama ibu-ibu di sini.
Iya, hantu gurita ngamuk karena kurang sajen kali ya.
Betul. Nyari korban.
Yang jelas nih ya, itu warung masa baru buka langsung happening banget.
Nggak pakai penglaris, ya kan, ya kan?
Cobain sate gurita menu baru yuk.
Tante yakin pasti kalian suka.
Soalnya aku udah janji sama mami makan malamnya di rumah.
Ya, Rafa juga.
Gak boleh sering jajan di luar kata mami aku.
Katanya duitnya mau ditabung.
Nyobain sate barunya sekarang.
Tapi bayarnya besok gimana?
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca, Mochi berterima kasih banget.
Mochi soalnya mau buru-buru pulang, Tante.
Masih lapar, pengen makan di rumah.
Kan cuma sebentar aja.
Kalian nyobain aja menu baru.
Masa kalian gak mau sih?
Makasih ya Tante tawarannya.
Mereka jadi.
Saya duluan, Mang.
Aduh, rame banget.
Tangan dua-dua nih.
Tangan Mamang cuma dua.
Pahanya 2, dadanya 5, Mang.
Paha 2, dadanya 5. Dadanya 5.
Saya pahanya 10, dadanya 5.
Ini teman-teman saya udah pada nelfon, Mang.
Yang penting cepet deh.
Yaudah, ntar buat mama titip ya.
Saya buat titip buat mama.
tunggu sebentar sebentar ya
Ini belum sarapan.
Saya udah nunggu nih di rumah, Mang.
Kenapa restoranku jadi sepi ya sekarang?
Sementara warungnya Mang Cahyo.
Tambah rame aja pembelinya.
Aku dulu dong, aku dulu.
Aku dulu, aku kedua.
Pak, mampir, Pak.
Aku dulu, aku dulu, kedua.
Yang duluan ngantri satu-satu ngapa?
Nih kamu, duitnya.
Mbak, mampir sate guritanya, Mbak.
Ada menu baru.
Iya, padahal waktu restoran kita baru buka, rame yang datang ya. Dan mereka bilang enak loh.
Mungkin gara-gara gosip itu kali, Bu. Katanya Bu Jenny tuh pakai pesugihan. Makanya ada hantu.
Gurita yang nakutin anak-anak yang makan sate gurita. Hah? Saya digosipin pakai pesugihan? Iya.
Siapa yang ngomong begitu? Katanya sih ya Bu, yang saya dengar tuh Bu Messi, Bu.
Waduh, Bu Messi ngegosipin saya pakai pesugihan. Sementara saya ini udah kerja keras dan jujur.
Tapi saya masih difitnah kayak begini. Waduh, Bu Messi ini harus bersih nama baik saya. Nggak.
Bener nih Bu Messi. Bu, Bu, mau ke mana, Bu? Aduh, ceplosan ini mulut.